Kehadirat Tuhan Maha Besar.
Yang telah mengusung kami.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Pemilihan umum yang telah kita laksanakan.
Hari pemilihan umum tersebut.
Ternyata memang dipantau oleh.
Tapi kita sendiri merasakan.
Terima kasih kepada seluruh jajaran.
Dan seluruh unsur pendukung pelaksanaan.
Menyampaikan terima kasih dan penghargaan.
Kepada seluruh ketua umum.
Partai Bulan Bintang.
Budi Ari, ya, tokoh-tokoh nasional yang hadir di sini, Nusron Wahid, kemudian oh ya, Ketua Gelora diwakili Pak Fahri Hamzah.
Ya. Saudara Bahlil Lahadalia.
Ya, terima kasih Pak Ahmad Muzani. Ya.
Dan para relawan-relawan yang.
Emak-emak Rabu Biru hadir di sini.
Emak-emak kipasan hadir di sini.
Ya, begitu banyak relawan yang hadir, ya, terima kasih.
Karena tantangan kita sebagai bangsa masih sangat besar.
Kita harus bersatu, kita harus rukun, kita harus bekerja sama untuk membawa Indonesia menuju.
Kemakmuran dan keadilan.
Dari kemakmuran kita bisa membawa keadilan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Kita harus bersatu untuk menghilangkan kemiskinan dan menghilangkan kelaparan dan menghilangkan penderitaan dari rakyat kita.
Itu adalah cita-cita perjuangan Koalisi Indonesia Maju.
Kita harus kembali memperkuat semangat kebangsaan dan.
Kita menghormati perbedaan pendapat.

Kita di Pertuan adalah cukup.
Tahun kita dipecah belah oleh kaum imperialis dan kaum kolonialis. Cukup, cukup, dan cukup.
Indonesia sekarang bersatu, Indonesia sekarang kuat, Indonesia sekarang ingin bekerja untuk rakyat Indonesia, bukan untuk orang lain.
Saudara-saudara sekalian, sekali lagi saya katakan, kita telah dipilih oleh rakyat Indonesia.
Mandat rakyat Indonesia adalah di tangan kami, tapi kami akan menjadi presiden, wakil presiden, pemerintah untuk seluruh rakyat Indonesia.
Bagi mereka yang tidak memilih kami,
Berilah kesempatan kami, kami akan buktikan kami akan menjadi presiden, wakil presiden, pemerintah yang akan bekerja sekeras-kerasnya.
Pemilihan umum, pemilihan presiden terutama pemilihan umum sudah selesai.
Semua pilihan rakyat adalah harus kita hormati.
Yang memilih 02 kita hormati. Yang memilih 01 kita hormati. Yang memilih 03 kita hormati.
Saudara-saudara sekalian, demikian yang ingin saya sampaikan.
Niat baik semua unsur.
Dan semoga perjuangan kita diridhoi oleh Tuhan Maha Besar Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Terima kasih. Terima kasih sekali lagi.